Ini di akhir pekan, kita ke Lamongan sekarang.
Kabupaten Lamongan memiliki wisata alam yang menakjubkan.
Di dalam hutan Brondong Lamongan, ini ternyata terdapat pohon unik raksasa.
Warga menyebutnya pohon trinil, ada juga yang mengatakan pohon akar langit.
Karena akarnya ini sangat unik.
Seperti ukiran kayu namun alami tanpa dibuat-buat oleh manusia.
Pengunjung juga bisa berfoto selfie dengan latar belakang pohon tersebut.
Inilah wisata alam pohon unik raksasa yang berada di Dusun Wide.
Desa Sendangharjo, Kecamatan Brondong, Kabupaten Lamongan.
Wisata alam di area Perhutani Lebor ini memiliki luas 6,3 hektar dan berada di perbukitan.
Jika ditempuh dari kota Lamongan berjarak sekitar 25 km.
Selama ini, hutan tersebut jarang dikunjungi warga setempat.
Namun, sejak pohon raksasa diketahui 2 bulan lalu oleh warga setempat.
Dan diunggah ke media sosial.
Keberadaan pohon menjadi viral dan banyak dikunjungi wisatawan yang penasaran.
Warga menyebutnya sebagai pohon trinil dengan bentuk akar melingkar seperti raksasa.
Sebagian lainnya menyebutnya pohon akar langit karena akarnya panjang mirip ukiran kayu.
Namun, keaslian pohon akar langit ini membuat pengunjung penasaran untuk datang.
Dan dijadikan latar untuk berfoto selfie.

Apa ini? Penasaran, jadi pengen tahu.
Gimana dalam-dalamnya? Ini pohon apa ini, Mbak, namanya? Beringin. Ya, apa ya, beringin atau apa nggak tahu ya, saya cuma ke sini aja, jadi pengen tahu. Udah sering ke sini, Mbak? Enggak, baru sekali ini aja.
Di tempat lain nggak.
di tempat lain gak ada pohon seperti ini
Kayaknya sih baru di sini aja ya.
Pohonnya ini keistimewaannya itu lain daripada yang lain.
Akarnya itu unik.
Sama seperti pohon lainnya.
Dan maksudnya itu bentuknya itu loh asli, alami.
Dipakai-pakai sama orang-orang, dibentuk-bentuk gitu maksudnya.
Mbak, tahu wisata pohon ini awal mula dari mana, Mbak?
Awal mula sih dari temen.
Temen ngunggah di Facebook.
Terus kita semua juga ikut ke sini.
Kita juga baru pertama di sini. Gimana?
Saat ini wisata alam ini dikelola oleh pemerintah desa melalui Karang Taruna.
Rencananya akan dijadikan destinasi wisata alam dengan fasilitas yang lebih lengkap.
Ini yang kebetulan yang besar.
Monster kriminal kalau saya mengatakan.
Atau malah yang dari Pak Waka kemarin.
Ini adalah pohon akar langit.
Nah, itu yang disampaikan kemarin.
Pas kunjungan beliau-beliau di WD sini, di Sendangharjo sini.
Bagi pengunjung yang hendak berwisata masih tidak dikenakan biaya.
Wisatawan hanya membayar karcis parkir kendaraan untuk roda 2 Rp2.000.
Sedangkan roda 4 Rp5.000.
Miftahul Arief, Lamongan.